Kelompok massa mengawal Hakim MK jelang putusan sengketa Pilpres langsung merangsek Taman Patung Kuda yang sudah dibarikade pihak kepolisian pada Jumat siang.
Aksi saling lempar batu dan botol terjadi antara dua kelompok massa pro dan kontra.
Petugas kepolisian langsung menyiapkan barikade untuk menghalang.

Aksi antara kelompok pro dan kontra sengketa Pilpres 2024 memanas, bahkan salah seorang dari kelompok massa pendukung Majelis MK yang terkena lemparan batu dibawa ke mobil ambulans untuk perawatan lebih lanjut.
Anda sedang

Lokasi unjuk rasa dari dua kubu merespons Mahkamah Konstitusi yang akan segera menyampaikan putusan atas sengketa Pilpres.
Atau sengketa perselisihan hasil pemilihan umum yang bakal dijadwalkan berlangsung pada Senin 22 April 2025.
Tampak di layar kaca saat ini petugas kepolisian sudah berjaga di beberapa titik untuk memastikan kondisi kembali kondusif.
Karena sebelumnya sempat terjadi aksi lempar botol dan batu merespon dari dua suara yang berbeda dalam unjuk rasa kali ini.
Baik itu dari kubu pro maupun juga kontra atas proses dari sengketa Pilpres 2024 yang dijalankan prosesnya di Mahkamah Konstitusi.
Sebelumnya, awalnya sempat beredar kabar bahwa akan ada rencana aksi damai dari pihak kubu pendukung Prabowo Gibran.
Namun dari Prabowo Subianto juga sudah mengarahkan.
Kemarin malam atau tepatnya pada Kamis malam untuk aksi tidak dilaksanakan demi menjaga kondusivitas lingkungan pasca Pilpres.
Mahkamah Konstitusi di sisi lain telah mengirim undangan kepada semua pihak yang bersengketa dan pihak terkait untuk menghadiri sidang pembacaan putusan.
Sengketa hasil Pilpres pada Senin pekan depan.
Dalam sidang putusan nanti, putusan akan, atau maksud saya putusan atas permohonan tim kuasa hukum Anies Muhaimin.
Dan tim hukum Ganjar Mahfud akan digabung dalam majelis hakim yang sama. Namun putusannya akan dibacakan satu persatu.
Mekanismenya panggilan sudah dikirimkan kepada seluruh pihak, baik perkara nomor 1 maupun perkara nomor 2.
Panggilannya sama jam atau pukul 9 waktu Indonesia Barat di ruang sidang pleno, digabung dalam satu sidang yang sama.
Memberikan, membacakan putusan untuk 01 dulu atau 02 dulu.
Bukan digabung jadi satu yang itu. Bukan. Iya. Bisa tetap ya?